Saudara Ketua Tim Pemenangan Nasional Ganjar Mahfud Arsjad Rasjid.
Menghadiri atau hadir dalam open house di kediaman Airlangga Hartarto.
Arsjad Rasjid berkata kehadirannya hanya sebatas silaturahmi.
Menurut Arsyad, dalam silaturahmi ini dirinya bersama Airlangga tidak membahas politik.
Melainkan membahas ekonomi Indonesia pasca Pilpres.
Karena kapasitasnya sebagai Ketua Kamar Dagang Indonesia.
Silaturahmi aja, kan ini lagi bulan Idul Fitri.
Lagi ini semuanya, ya ini adalah waktunya untuk kita melakukan silaturahmi.
Kalau ngomong ekonomi ya, kenapa?
Kan semuanya saya kan buat apa sebagai ketua umum Kadin.
Saya mesti hadir, mesti bicara semuanya, dan kita mesti bicara mengenai ekonomi.
Walaupun gimana pun masa ekonomi ke depan ini kan juga banyak tantangan.
Momen Lebaran menjadi momen silaturahmi tak kalah antar elit politik.
Ketua Tim Kemenangan Prabowo Gibran, Rosan Roeslani.
Datang ke rumah Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri saat Hari Raya Idul Fitri.
Rosan hadir di rumah Ketua Umum PDIP Megawati di tengah isu rencana pertemuan Prabowo dan Megawati.
Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasco Ahmad menegaskan,
Jika rencana pertemuan antara Prabowo dan Megawati masih dalam tahap komunikasi.
Juga menambahkan, kunjungan kedua kali Rosan adalah kunjungan Rosan secara pribadi.
Saya rasa pertemuan Pak Prabowo, Pak Rosan ya, Pak Rosan dengan Bu Mega itu adalah inisiatif atau keinginan silaturahmi dari Pak Rosan ya.
Memang kemudian disampaikan beberapa hal kemarin sore yang detailnya saya juga belum terlalu jelas.
Pertemuan Mega dan Rosan, Megawati lebih banyak menceritakan perjuangan hidupnya kepada Rosan.
Soal wacana pertemuan Prabowo Mega, Hasto menyebut masih menunggu momen yang tepat.
Ya, tadi saya mendampingi Ibu ketika menerima Mas Rosan.
Ibu lebih banyak cerita tentang pengalaman Ibu ketika masa-masa perjuangan di PDI.
Cerita pengalaman di Papua, cerita pengalaman di Maluku.
Sehingga cerita tentang hidup itu penuh dengan perjuangan.
Apakah membawa pesan juga dari Pak Prabowo gitu untuk Ibu?
Jadi ini murni silaturahim dalam rangka Idul Fitri.